Sampurasun, sejumlah cuplikan berita tadi akan kami sajikan untuk menemani Anda selama 30 menit ke depan.
Disiarkan langsung dari kawasan Trans Studio Bandung.
Bersama saya Rizka Rizlia, berikut redaksi Jawa Barat selengkapnya.
Sebuah minibus berisi 7 penumpang menabrak sebuah kios oleh-oleh di kawasan Rancaekek, Kabupaten Bandung.
Diduga kecelakaan terjadi akibat pengemudi mengantuk.
Meski pemilik kios sempat terhantam badan mobil, tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Sementara kerugian ditaksir mencapai puluhan juta rupiah.
Sebuah minibus berisi 7 penumpang menabrak sebuah kios penjual oleh-oleh di kawasan Dangdeur, Rancaekek, Kabupaten Bandung, Selasa pagi.
Minibus yang dikendarai oleh Ujang Hadian ini datang dari arah Yogyakarta dan hendak menuju Bandung.
Diduga sang pengemudi tidak bisa menguasai laju kendaraan karena mengantuk.
Akibatnya mobil melaju tak terkendali dan
Kios milik Darus hingga nyaris rata dengan tanah.
Kerasnya tabrakan membuat berbagai makanan ringan berantakan di lantai bersama puing-puing bangunan kios yang hancur.
Saat kejadian, Darus bersama istri dan kedua anaknya tengah menonton televisi di dalam kios.
Ia dikejutkan dengan suara keras seperti bunyi ledakan.
Yang ternyata minibus yang menabrak kiosnya.
Meski sempat terhantam badan minibus, Darus dan istrinya selamat dari kecelakaan.
Pas istri, ada istri, Ada anak dua.
Akang sempat keseret juga atau gimana? Iya, keseret ke mobil sama mobil. Bisa mancung.
Punya Akang aja ya berarti ya.
Sementara itu pengemudi minibus mengaku dirinya mengemudi dalam keadaan ngantuk.
Ada yang luka-luka nggak?
Itu habis dari mana sih, dari Jogja habis ngapain?
Itu tadi posisi mobilnya gimana, langsung naik ke trotoar?
Ada orang nggak posisinya di kiosnya?
Nggak kena ya.
Meski tak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, kerugian yang dialami pemilik kios ditaksir mencapai 40 juta rupiah.
Kecelakaan ini juga sempat mengakibatkan kemacetan sepanjang 1 km di kawasan Rancaekek.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.